Kendaraan berjenis side to side vehicle atau SSV hingga all terrain.
Vehicle atau ATV menjajal tanah, lumpur, dan pasir di kawasan Cimanggis, Jawa Barat.
Trek ekstrim ini kerap menjadi incaran pecinta off road dalam menguji adrenalin.
Rea Audrey salah satunya. Perempuan berusia 21 tahun ini gemar mengemudikan.
Kendaraan off-road sejak 2018. Medan bergelombang di jalur menurun, menanjak.
Dan berbelok tajam menjadi tantangannya saat berkendara di alam terbuka.
Sebenarnya sih buat aku tuh justru adrenaline sport yang kayak gini tuh justru.
Form of my therapy. Jadi kenapa aku bisa mikir kalau itu terapi buat aku? Karena
Kalau misalnya aku lagi adrenaline rush.
Biasa kan orang refleksnya untuk kayak wah ngebut apa-apa gitu kan. Tapi sebenarnya nggak.
Boleh kayak gitu. Justru kita harus tenang dulu, kita harus lihat misalkan kalau dalam.
Konteks off-road, kita harus lihat kontur tanah, kita harus lihat angin ke mana. Kita
Harus lihat ada batu gede atau enggak. Jalan yang paling asik tapi aman yang mana.
Untuk dilewatin. Jadi itu benar-benar fokus, tapi at the same time adrenaline.
Rush. Jadi itu buat aku very interesting and very addicting. Selain
Off road juga bisa menjadi kegiatan wisata yang dapat dilakukan masyarakat umum.
Melalui wisata safari off road, para pemula dapat menguji adrenalin dengan mengenali.
Medan dan mengendarai langsung. Semua peserta wajib menggunakan helm full face.
Sarung tangan, sepatu di atas mata kaki, serta goggles untuk menjaga keamanan dan.
Kenyamanan saat beroff-road. Di sepanjang perjalanan, road captain dan sweeper.
Profesional juga akan mendampingi peserta pemula dalam memilih rute hingga.
Mengawasi situasi medan. Selain itu, di masa pandemi saat ini tiap peserta juga
Harus patuh protokol kesehatan. Protokol kesehatan tetap kita jalanin. Jadi setiap kali tamu yang datang.
Kita akan minimal kita akan rapid test dulu. Kalau misalnya negatif baru bisa.
Mencoba Can-Am Off-Road Safari ini. Sedangkan untuk safety gear kita sudah siapkan.
Jadi safety gear itu helm, goggle, sarung tangan, sepatu. Anak-anak hingga orang
Dewasa dapat mencoba off-road safari di berbagai kota pilihan seperti.
Jabodetabek dan Bali melalui aplikasi online.
Indrayani Laksmi, Soni Sulistiono, Depok, Jawa Barat.